Ratusan warga saling berdesakan untuk mendapatkan uang sedekah di rumah jabatan Gubernur Sulawesi Tengah.
Ya, bahkan sejumlah anak-anak menangis akibat terjepit di antara kerumunan warga yang sedang mengantre.
Ratusan warga memadati rumah jabatan Gubernur Sulawesi Tengah, Longki Djanggola, untuk mendapatkan uang sedekah.
Proses pembagian uang ini berlangsung ricuh.
Sejumlah warga berebut untuk masuk ke halaman rumah jabatan.
Akibat aksi saling dorong, beberapa orang terjatuh.
Petugas Satuan Polisi Pamong Praja yang menjaga proses pembagian uang sedekah ini sempat kewalahan.
Karena banyaknya warga yang datang.
Bahkan beberapa anak-anak menangis karena terjepit di antara kerumunan.
Pembagian uang ini merupakan kegiatan rutin Gubernur Sulawesi Tengah.
Kalangan bawah. Kalangan, iya. Menengah.
Jumlahnya berapa, Bu?
Ini untuk berapa orang?
Tidak bisa prediksi.
Apakah nilainya beda untuk yang dewasa?

Ini sudah tradisi, Bu, atau baru kali ini?
Tradisi ini untuk kelima kalinya.
Sejak Pak Gubernur.
Tahun ini Gubernur Sulawesi Tengah Longki Djanggola.
Menyiapkan uang sebesar 80 juta rupiah untuk dibagikan kepada warga.
Yang kurang mampu.
Amran Amir, Palu, Sulawesi Tengah.